Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Sebanyak 818 WNI dari Afrika Selatan dan juga Australia pada Jumat pagi tiba di tanah air.
Sebelum dikarantina di 4 hotel di Jakarta, ratusan WNI yang bekerja sebagai ABK ini.
Akan menjalani pemeriksaan di JICT 2 Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Ratusan WNI yang bekerja sebagai anak buah kapal atau ABK di Afrika Selatan dan Australia.
Dibawa menggunakan kapal pesiar milik perusahaan di mana mereka bekerja.
Para ABK diantar dengan sekoci untuk bersandar di dermaga JCT Pelabuhan Tanjung Priuk, Jakarta.
Dengan pengawalan ketat dari Angkatan Laut Jumat pagi.
Satu persatu para ABK turun dari skoci dan diperiksa oleh petugas berbaju hazmat.
Sebelum menaiki bus, seluruh ABK didata kemudian disemprot dengan cairan disinfektan.
Seluruh barang bawaan mereka juga diperiksa melalui mobil X-ray milik Bea Cukai.
Ini sistem yang kita laksanakan.
Ada perubahan, kalau yang biasanya kita lakukan rapid ataupun swab di dermaga ini.
Namun hasil keputusan kita rapat kemarin kita lakukan di tempat isolasi mandiri.
Kalau memang nanti ada hasilnya yang positif, mereka akan kita evakuasi ke Wisma.